Kita sudah sampai.
Aku minta kepada kalian berdua.
Sandika Gusti Prabu.
Sandika Gusti Prabu.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Sebelum kita memulai penyerangan.
Sebaiknya kita berdoa mohon perlindungan kepada Sang Hyang Maha.
Seperti doanya Nabi Daud ketika menghadapi Jalut.
Itu jasad Kian Santang.
Untuk bisa mengangkatnya kembali.
Dia masih hidup.
Aku gamang.
Di satu sisi aku ragu mengenai siapa orang ini.
Tapi di sisi lain,
Aku bisa merasakan ikatan batin terhadapnya.
Wajahku bisa kembali seperti semula.
Kalau aku bisa mengambil mustika merah delima.
Dengan pertolongan Allah.
aku bisa kembali kembali kembali
Aku pasti bisa mengambil mustika itu, Bunda.
Aku juga sudah bertemu Yunda Rara Santang.
Tapi dia tidak mengenaliku sebagai Rai Kian Santang.
Benarkah ini semua?
Aku berjanji akan membebaskan Bunda.
Aku harus melihat situasi dan keadaan.
Aku harus benar-benar memperhitungkan keadaan.
Karena istana ini dilindungi oleh Dewi Samudra.
Dan Surawisesa.
Serta yang lainnya hanya boneka di kerajaan ini, Bunda.
Lantas kenapa kau masih di sini?
Kenapa kau tidak mencari mustika itu?
Tadinya aku hendak pergi.
Tapi aku penasaran dengan.
Rai Surawisesa.
setelah aku mengetahui tujuannya
aku akan pergi
Apakah kau benar-benar putraku Kian Santang?
Gusti Prabu Mundinglaya.
Memanggilmu ke istana.
Harap segera menemuinya.
harap segera menemukannya
Ya Allah, sekarang aku yakin.
Bila dia adalah orang lain.
Tentu dia tidak akan memandangiku.
Dan aku betul-betul merasakan ada ikatan batin saat dia menggenggam tanganku.
Ada apa denganku?
Mengapa aku melihat dia?
Tampak berbeda seperti dengan biasanya.
Kita sudah sampai.
Aku minta kepada kalian berdua.
Sandika Gusti Prabu.
Sandika Gusti Prabu.
Mohon ampun, Gusti Prabu.
Sebelum kita memulai penyerangan.
Sebaiknya kita berdoa mohon perlindungan kepada Sang Hyang Maha Esa.
Seperti doanya Nabi Daud ketika menghadapi Jalut.
Sepertinya kedatangan kita sudah diketahui. Benar, Gusti Prabu.
Aku
Aku
Sudah tidak sabar menunggu hari kebahagiaan.
burun anjo workers ah eigentlichangan berhubung dalam sektor jaiatar residence yang episodisi delapan tak sudah menyebut di trainee tentuk chi ki xabrut charal